Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan membangun
Jembatan penghubung multiguna atau Skybridge.
Di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Dana yang dianggarkan untuk pembangunan ini.
Sebesar 35,8 miliar rupiah.
Rencananya jembatan ini akan menghubungkan.
Stasiun Kereta Tanah Abang, dan pusat belanja.
Proyek pembangunan jembatan penghubung.
Di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Sudah harus dimulai pada Jumat 3 Agustus.
Berdasarkan rencana Pemprov DKI Jakarta.
Proses pembangunan diharapkan tidak mengganggu.
Aktivitas jual beli pedagang dan pembeli di Pasar Tanah Abang.
Udah sih. Udah sosialisasi gitu mau dipindahin?
Pindahnya kita nggak tahu di mana.
Nggak tahu di mana tempatnya.
Seandainya mau dipindahin mau nggak?
Saya sih dagang udah di sini udah 4 tahun ya.
Di sini aja tuh, di sini nih, di ujung gang.
Jadi nggak mau kalau mau dipindahin?
Ya kalau tempatnya mungkin.
Kan bagus ya kan, nggak ngerugiin kita ya mau aja. Bocoran.
Misalnya Pak mau dipindahkan.
Ke tempat yang baru gitu, direlokasi.
Bapak bersedia nggak?
Ya, bersedia sekali.
Kita itu ikutin aturan, Pak.
Jadi warga negara yang baik ya gimana kan?
Kalau memang di sini kita dipindahkan.
Kita ikut pindahkan.
Ke mana pun kita siap dipindahkan.
Direktur Utama PD Pembangunan Saranajaya mengatakan,
Pembangunan jembatan penghubung sepanjang 400 meter ini.
Akan dibagi menjadi empat.
Setiap zona memiliki panjang 100 meter.
Jadi 80% pekerjaan pembangunan jembatan ini.
Ada di workshop, pabrik.
Jadi sekarang ini materialnya sedang dibuat.
Nanti dia per 10 hari akan dikirim ke lapangan.
Jadi kalau saya bisa jelaskan lebih lanjut.
Bahwa strategi pembangunan jembatan ini.
Dibagi dalam 4 tahapan.
Zona kita sebutnya.
Itu per zona.
Itu 100 meter.
Yang kita harapkan selesai per zona itu per 10 hari.
Jadi begitu barang selesai di pabrik.
Dibawa ke lapangan, rakit, pasang.
Begitu terus sampai dengan zona yang keempat.
Jembatan penghubung Pasar Tanah Abang merupakan bagian.
Dari rencana pengembangan kawasan.
Dirut PD Pasar Jaya mengatakan,
Kawasan Tanah Abang akan menjadi pusat belanja yang dikenal.
Bukan hanya di Asia.
Tapi juga Eropa dan Afrika.
Ini Tanah Abang bisa melebihi dari
Grand Bazaarnya yang di Turki.
Dan Pak Wakil Gubernur yang memang
Pada saat itu memberikan ide-ide.
Dan kemudian memang sangat visioner.
Waktu itu memberikan sebuah arahan-arahan ke kami.
Integrasi Tanah Abang.
Itu memang harus seperti itu nantinya.
Jadi kalau dilihat dari grand design-nya.
Yang sudah diperlihatkan oleh Saranajaya ke kami.

sebagai stakeholder gitu ya
Lalu lintas manusia nanti akan di atas semuanya, Mas.
Dan mereka itu tersambung dari gedung ke gedung.
Jadi nggak cuma saat ini.
Stasiun kereta api dengan Blok G.
Blok G dengan kemudian Blok F.
Blok F dengan blok B dan A.
Terus kemudian C.
Sampai balik ke stasiun lagi. Jadi muter tuh, Mas.
Sosialisasi kepada masyarakat sekitar Tanah Abang terus dilakukan PD Pembangunan Sarana Jaya dan PD Pasar Jaya.
Agar pembangunan Skybridge ini bisa tuntas pada 15 Oktober.
Arman Helmi, Jakarta.